Tim gabungan Bareskrim Polri telah melaksanakan kegiatan penggeledahan di 3 gudang tempat penyimpanan bahan baku obat PT AF.
Yakni di PT WWRC, PT TBK, dan PT BA.